Sejumlah persiapan sudah dilakukan di rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung.
Sebagai lokasi prosesi ngunduh mantu pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono pada 11 Desember mendatang.
Konsep ornamen Mataram Islam, Surakarta, dan Yogyakarta akan dipakai dalam acara ngunduh mantu.
Pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo tersebut.
Untuk Solo, ornamen fauna seperti burung Raja Wali, rusa, harimau, dan gajah akan digunakan.
Sementara ornamen flora khas Yogyakarta yang dipilih antara lain daun pisang, bunga anggrek, bunga kamboja, dan bunga casablanca.
Pelaminan bernuansa putih ini akan berada di teras Loji Gandrung.
Kita juga membuat sebuah panggung level gitu, seperti huruf L.
Di mana di situ nanti pengantin dan juga orang tua berjalan menuju ke kereta kencana.
Jadi dua kereta kencana dari dalam Loji Gandrung, kereta kencana yang lainnya siap di luar Loji Gandrung.
Sementara itu, kesibukan terlihat di salah satu tempat usaha jasa kereta kuda.
Mujiono Prasetyo, sang pemilik usaha, bertugas untuk mengurus dan menyiapkan kuda serta kereta yang akan digunakan saat kirap pengantin nanti.
Sebanyak 28 ekor kuda dan 12 kereta harus disiapkan Mujiyono.
Sebenarnya.

jadi kita bisa menghasilkan kekuatan yang sangat besar
Apa istilahnya dipakai mantenan Mas Kayang itu enggak tahu.
Pokoknya saya diperintahkan 12 kereta, terus kudane gini gini gini, ya sudah tak siapke.
Lah terus waktu yang dekat ini tahu-tahu kok buat pernikahan itu.
Minggu 27 November lalu, gladi prosesi kirap sudah dilakukan di Solo.
Kirap kereta yang membawa pengantin akan berangkat dari Loji Gandrung menuju Pura Mangkunegaran melalui Jalan Slamet Riyadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.